Terpidana kasus penerima suap Pinangki Sirna Malasari resmi dipecat dan diberhentikan sebagai pegawai negeri sipil di Kejaksaan Republik Indonesia.
Hal tersebut disampaikan Kepala Pusat Penerangan Hukum Kejaksaan Agung Leonard Nezer Simanjuntak dalam konferensi pers Jumat 6 Agustus.
Seperti dilansir cnnindonesia.com, disebutkan Kejagung telah menetapkan pemberhentian Pinangki dengan tidak hormat sebagai PNS.
Penetapan itu sekaligus mencabut surat keputusan sebelumnya bertanggal 12 Agustus 2020 tentang pemberhentian sementara Pinangki.